Sebuah truk kontainer terguling menimpa satu rumah dan tiga warung di Jalan Raya Bekasi.
Pegangsaan 2 Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Sebelum terguling, truk tersebut sempat menabrak tiang rambu lalu lintas di tepi jalan.
Kecelakaan yang terjadi Sabtu pagi ini membuat sebuah rumah dan tiga warung rusak berat.
Akibat peristiwa ini lalu lintas dari arah Terminal Pulo Gadung menuju Cakung tersendat.
Sementara sopir truk telah diamankan petugas untuk dimintai keterangan.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Saat kecelakaan terjadi, penghuni rumah sempat menyelamatkan diri ke bagian belakang rumahnya.
Dengar suara gemuruh kayak angin beliung itu. Jadi tahu-tahu pintu saya yang di dalam itu terbuka, Pak. Nah, terbukanya pintu, aku tahu bahwa depan itu udah ambruk. Aku lari.